Bagaimana teh kalau si Akang semua nemenin saya senang-senang, mabok-mabok, kita girang-girang di sini, kumaha? Arek, arek, ayang. Nah, sekarang kamu deh beli ke warung. Tah duitna, habiskeun, habiskeun.
Akang-akang sadayana dengekeun.
Pokoknya ini hari teh kita minum sepuasnya.
Hidup Juragan Lengser.
Eta budak leutik aya di dieu deui.
Saudara-saudaraku.
Ieu aya rampok cilik.
Ku juragan.
Pada ngagelepak.
Paman tahu kan?
Minuman keras itu haram?
Kenapa paman-paman masih mau meminumnya?
Itu namanya dosa berjamaah.
Tapi sayang, Den, kalau nggak diminum, soalnya udah dibayarin, Den.
Jadi paman-paman mau dibayarin masuk neraka?
Nggak mau deh.
Siapa yang mau, Den?
Tapi salahkan juga orang yang bayarin, Den.
Uang itu akan tetap pada Lengser. Lengser tetap pada peran. Dia akan mengajak orang-orang kampung.
Untuk Mahpur. Dan kalian akan menjadi pengawal.

Mereka mabuk dan berbuat onar.
Jagat Dewa Batara.
Sejak kapan rakyatku suka mabuk-mabukan?
Yang hamba dengar, ada orang yang membiayai.
Pelakunya bukan orang jauh, Gusti Prabu.
Dia orang dalam istana.
Orang dalam istana.
Sekarang teh akang semua teh.
Nggak usah kerja.
Kita nggak boleh kerja.
Kerja juga percuma.
Jadi warga jelata.
Nyari kerja teh buat naon?
Si Akang dapat duit dari saya.
Sekarang si Akang nggak usah kerja.
Teh kalau si Akang semua.
Kita girang-girang di sini.
Nah, sekarang kamu deh beli ke warung.
Tah duitna.
Aku tidak menyangka kalau laki-laki bodoh itu bisa dijadikan sebagai senjata penghancur.
Aku akui, Nini Durga selain licik, kejam.
Dia juga mempunyai pikiran.
Pikiran dan otak yang cerdas.
Laki-laki bodoh dan tidak berotak ini harus mati.
Sejak kapan kamu berani menentangku, Nini Durga?
Selama itu tidak sepaham denganku, Senopati.
Aku berniat mengangkatnya menjadi muridku.
Untuk menggantikan kedua muridku yang bodoh.
Apakah tidak sama saja bodohnya?
Dia bukan bodoh.
Orang polos itu kesetiaannya sangat tinggi.
Aku tidak peduli siapa dia.
Kalau aku menginginkan seseorang untuk mati.
Berarti dia harus mati.
Kalau begitu sekarang kita harus berhadapan.
Baiklah kalau begitu.
Bersiaplah untuk mati.
aku akan menang
Bunuh saja.
Aku ingin.
Ini, tapi.
Tidak sekarang.
Karena
Aku masih membutuhkan.
Membutuhkan kelinci.
Kali ini.
Aku boleh kalah.
Tapi tidak.
Akan ada.
Kedua kalinya.
Masih ada.
Kepeng.
Masih ada.
Jatuh, Kang.
Ambil, Oon, ambil.
aku akan menang
saya tak akan menang
aku akan menang
Nyi.
Ada
Ada.
Pak.
Kalau nangis teh berarti saya lagi sedih.
Sedih kenapa ya memangnya?
Aduh, kamu teh mau tahu aja ya.
Nih, saya kasih tahu.
Saya teh sedih karena saya ditinggal sama Kang Lengser.
Kang Lengser itu teh kerasukan setan.
Sekarang entah di mana.
Puas kamu, puas?
Nyai Ratu, punten. Tidak apa-apa, Nyi Ipah.
Saya juga bisa merasakan bagaimana sedihnya.
Kalau orang yang kita cintai itu meninggalkan kita.
Nyai Ratu, saya teh nggak cinta sama Kang Lengser.
Kamu gak cinta sama Paman Lengser?
Kita teh cuman deket aja, Nyai Ratu.
Itu mah sama saja, Nyi Ipah.
Kalau Nyi Ipah cinta sama Paman Lengser.
Jangan cuma dinangisi saja.
Didoakan supaya dia cepat kembali.
Dan nanti kalau Paman Lengser udah pulang ke sini.
Jangan suka dicemberutin lagi sama Nyi Ipah.
Iya, Nyai Ratu.